Sami Allah. Allah. Allah. Apa yang terjadi di Pajajaran? Panjang ceritanya.
Apa yang telah mereka perbuat kepada Bunda? Apakah Rai menyakiti Bunda? Bukan, bukan. Raimu tidak bermaksud untuk menyakiti Bunda.
Ini hanya sebuah kesalahpahaman.
Salah paham bagaimana, Bunda?
Bunda kecaruban tanpa pengawalan.
Itu sangat membahayakan buat Bunda.
Apa Rai tidak mencemaskan Bunda?
Bunda akan ceritakan.
Saat itu Raimu ingin mengirim Bunda.
Untuk tinggal di Japura bersama Bunda Kentring Manik.
Dan Paman Amuk Marugul.
Namun tiba-tiba dalam perjalanan.
Bunda diserang oleh orang-orang.
yang tidak menangani
Kenal.
Mereka menculik dan menyekap Bunda.
Dalam sebuah gua.
Untung saja saat itu.
Datang Ki Welang dan Ki Maung untuk menyelamatkan Bunda.
Dan mereka pula yang membawa Bunda ke Caruban ini.
Bunda di Cirebon saja.
Sembah hormat pada Gusti Prabu.

Ampun, Gusti Prabu.
Hamba ingin melaporkan.
Kerusuhan merajalela di mana-mana.
Pembakaran rumah-rumah penduduk terjadi di mana-mana.
Para penduduk banyak menjadi korban.
Inikah yang dimaksud dengan ramalan para resi?

Zaman Kali Yuga akan tiba.
Ayo mau ke mana?
Sepeninggal Ayahanda Gusti Prabu Siliwangi.
Dalam beberapa masa.
Kebakaran!
Pajajaran akan diliputi oleh masa kegelapan.

Kejayaan akan sirna.
Dihancurkan oleh keangkara murkaan.
Sampurasun, Ger Prabu.
Tapa bratamu baru sampai tahap saat mata, Ger.
Tapa bratamu akan sia-sia, Ger Prabu.
Tak akan mencapai Suraloka.
Sabar.
Artawaka, Ger Prabu.
Sampurasun, Ger Prabu.
Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim.
Siapa yang melakukan perbuatan
Kasian orang itu.
Bagaimana kalau terjadi apa-apa dengannya?
Berbuat baik itu.
Yang sudah kita buang.
Tidak pernah kita harapkan kembali lagi.
Serahkan saja semuanya.
Aku tak boleh.
Diam saja melihat kezaliman.
Di depan mata.
Ilmu sihir apa yang dimiliki anak itu?
Ini aku kembalikan kisah.
Ya Allah, apa maksud penampakan burung gagak itu?
Apa kau lihat penampakan burung gagak di atas kita?
Apa semua ini ada hubungannya?
Dengan kematian para penduduk di sini.
Hanya Allah yang Maha Tahu.
Terima kasih atas pertolonganmu.
Aku Sultan Hud.
Panggil saja Hud.
yang bapak salam
Sudah berapa kali kita ketemu?
Tapi sampai sekarang.
Aku tidak tahu siapa namamu.
Aku tahu siapa nama Dewi penolongku ini.
keluar.